Narsis atau pamer kekayaan kini mulai menjadi gaya hidup masyarakat.
Kemudahan teknologi dan menjamurnya media sosial.
Membuat seseorang bebas melakukan apa pun.
Seperti yang dilakukan emak-emak ini.
Ya, wanita berkerudung dan berkacamata hitam ini.
Kerap membuat konten dari atap mobil mewah atau sunroof.
Di atas jalan raya di Surabaya, Jawa Timur.
Belakangan, aksi ngevlognya viral di media sosial.
Karena dilakukan di atas jalur cepat kendaraan Jembatan Suramadu.
Yang bisa mengganggu keselamatan berlalu lintas.
Pelaku diketahui berinisial TS warga Bondowoso.
Dalam akun media sosialnya, emak-emak ini kerap bepergian keluar kota.
Menggunakan mobil mewahnya.
Dalam setiap momen, ia selalu ngevlog sambil menjulurkan tongsisnya.
Ke kiri dan ke kanan.
Direktur Direktorat Lalu Lintas Polda Jatim Kombes Pol Taslim Khairudin.
Mengingatkan kepada yang bersangkutan agar tak mengulanginya lagi.
Polisi tak bisa menindak pelaku karena belum ada aturan terkait aksi ini.
Nah, yang dilakukan ibu itu bicaranya tidak baik.
Dia bisa mengganggu orang lain, bisa membahayakan dirinya.
Bisa mengganggu pengemudi di mana dia berdiri itu.
Kendaraan yang dia tumpangi, bisa juga mengganggu pengemudi yang lain.
Kalau sampai terjadi kecelakaan, baru nanti sangat mungkin bisa kita proses.
Aksi emak-emak ini tentu tak patut ditiru ya.
Selain membahayakan diri sendiri, juga bisa membahayakan pengendara lain.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.